Dikutip dari Britannica, komorbid adalah suatu penyakit yang muncul secara bersamaan saat seseorang sedang sakit.
Atau lebih mudahnya, komorbid adalah penyakit penyerta yang dialami pasien.
Lalu, bagaimana kaitannya antara penyakit penyerta dengan COVID-19?
Seperti yang kita ketahui, virus COVID-19 menyerang sistem pernafasan dan paru.
Jadi, bagi pasien dengan penyakit penyerta yang berhubungan dengan paru, seperti asma atau bronkitis, infeksi pada sistem pernafasan menyebabkan kerusakan pada organ paru lebih cepat terjadi.
Kemudian, virus COVID-19 juga menyebabkan adanya pengentalan darah.
Bagi pasien yang sudah punya masalah jantung akan mengalami keluhan karena darahnya kental.
Kementerian Kesehatan Republik Indonesia telah merilis daftar komorbid atau penyakit penyerta.
Yang paling banyak diidap oleh pasien COVID-19.
Lima di antaranya adalah diabetes, hipertensi, penyakit jantung, penyakit paru, serta ginjal.
Dengan risiko yang lebih besar, maka pasien COVID-19 dengan komorbid lebih membutuhkan perawatan yang khusus.
Ahli gizi dari UPT Laboratorium Gizi Surabaya, Niluh Putu Ayu Putri Sariningrat mengingatkan,
Agar para pasien dan juga masyarakat dengan komorbid menjalani. Kemudian.
Pola makan 3J, yaitu tepat jumlah, jenis, dan jadwal.
Pengaturan itu memastikan tubuh bisa menerima asupan makanan dengan baik.
Untuk porsi tergantung kondisi tiap individu.
Tiap individu, kata Niluh, memiliki tingkat kebutuhan yang tidak sama.
Bergantung pada faktor usia, berat badan, sampai penyakit penyertanya.
Kemudian tepat jenis.
Empat jenis ini untuk pasien-pasien, misalnya pasien-pasien yang diabetes.
Gangguan kadar gula darahnya itu apa namanya memang ada terganggu untuk apa namanya kontrol gula darahnya.
Itu bahan-bahan yang dianjurkan dari sumber karbohidrat contohnya Mbak ya.
Dianjurkan itu karbohidrat yang kompleks, Mbak.
Karbohidrat kompleks itu karbohidrat yang memang artinya dicerna tubuh itu lebih lama.
Jadi memberikan efek untuk mengeluarkan gula darah itu pelan-pelan.
Karbohidrat kompleks ini seperti misalnya
Bahan-bahan makanan yang dari karbohidrat kompleks seperti singkong, ubi, yang seperti itu sebenarnya bagus.
Salah satu yang dianjurkan adalah kombinasi nasi campur jagung.
Kombinasi ini baik karena jagung mengandung karbohidrat kompleks.
Untuk protein, Niluh menyarankan agar mengkonsumsi protein hewani.
Misalnya yang bersumber dari ikan, daging, ayam, atau telur.
Protein nabati seperti tahu, tempe, dan kacang-kacangan.
Niluh berharap masyarakat mau terbuka dan tidak segan berkonsultasi dengan ahli gizi.
Khususnya bagi mereka yang memiliki komorbid.
Selama pandemi belum teratasi, menjalani pola hidup sehat.
Disiplin menerapkan pola makan sesuai kebutuhan harian.
Serta menerapkan protokol kesehatan diharapkan dapat menekan virus corona.
Tim Liputan CNN Indonesia.